Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
100%, ratusan ribu siswa di sekolah dasar di Makassar.
Menjalani tes genus.
Tes ini akan ditindaklanjuti dengan vaksinasi.
Jika telah ada surat keputusan dari Kementerian Kesehatan.
Dari 24 kabupaten kota secara kumulatif.
Provinsi Sulawesi Selatan dinyatakan
Bahkan khusus Kota Makassar.
Akan tetapi dari angka kumulatif ini,
Capaian vaksinasi warga lanjut usia.
Akibatnya vaksinasi anak berusia 6 hingga 11 tahun hingga kini terhambat.
Meski demikian, pemerintah Kota Makassar.
Mulai menggelar tes genos di sejumlah
dan sekolah dasar di makassar
Pusat Data dan Teknologi Informasi Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan mencatat,

Diisi lebih dari 132.000 siswa.
Dan mulai Kamis pagi,
Di SDN Minasa Upa di Kecamatan Rappocini,
Menjadi salah satu dari 3 SD yang mengawali tes genus ini.